Iya dok, bagaimana dok? Ada perkembangan?
Andin dan Al? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah kondisi Pak Aldebaran aman.
Bahkan tidak ada virus yang mengontaminasi Pak Aldebaran. Semuanya aman.
Sepertinya ini karena mukjizat ya, Pak.
Dan tentunya doa dari Bapak dan keluarga untuk Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Alhamdulillah dok, saya sangat bersyukur sekali. In.
Dan ini udah gak main-main lagi.
Mama harus gimana, Sa, supaya kamu itu jera?
Diculik kemarin belum cukup.
Sekarang kamu ngedeketin Ricky lagi.
Padahal mama udah kasih peringatan untuk keluar dari rumah.
Tapi kamu sama sekali gak peduli.
Untung tadi aku udah sempat foto-foto Elsa.
Waktu dia masuk ke kantor polisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, Ma.
Pa, ya Allah, astagfirullahaladzim, Elsa, Pa.
Elsa datang ke kantor polisi untuk nemuin Ricky.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, Elsa.
Dia mau ngapain ke sana? Kamu nggak cegah dia?
Aku udah cegah, aku udah kasih tahu dia.
Tapi emang akal-akalannya anak itu kan banyak sekali.
Jadi tadi dia itu terima telepon dari kantor.
Dan dia bilang kalau dia mau buru-buru berangkat kerja.
Tapi ternyata dia bohong, Pa.
Kayaknya dia sengaja ngelakuin itu supaya aku gak curiga.
Tapi memang sebelumnya aku udah sempet dengar.
Kalau dia nekat mau ketemu lagi sama Ricky.
Kamu udah marah sama dia kan?
Udah, Pa. Mama udah kasih dia peringatan.
Kalau kamu berani lagi nekat ketemu sama Ricky.
Atau deket-deket sama Ricky.
Mama akan usir dia dari rumah.
Kayak dia nggak peduli sama sekali sama omongan aku.
Dia tetap datang ke kantor polisi untuk nemuin Ricky.
Ini kan bahaya sekali buat dia.
Makanya begitu Elsa pergi.
Aku langsung buntutin dia pakai ojek.
Dan ternyata bener kan?
Dia ke kantor polisi sekarang.
Bukannya dia pergi ke kantor, Pak.
Sekarang mama di mana?
Ini aku udah sampai di sini.
Aku ada di depan kantor polisi.
Elsa sih tadi udah masuk.
Dan aku tadi udah sempet foto-fotoin dia.
Nanti aku kirim ke kamu di fotonya.
Udah, kamu mendingan sekarang kamu masuk.
Cegah dia ketemu sama Ricky.
Nanti kalau misalnya ternyata di sini masih ada.
Orang yang nyulik Elsa waktu itu.
Atau ada gengnya dia di sini gimana?
atau ada gengnya dia disini gimana
Dari situ sih.
Mendingan mama jangan gegabah ya, Ma.
Pak, ini rasanya aku udah pengen ngajakin Elsa keluar dari sini, Pak.
pak ini rasanya aku udah pengen ngajakin elsa keluar dari sini pak
aku deg degan banget ya
aku deg degan banget ini
Gimana? Aku kan gak mungkin bertindak seenaknya.
Nanti semua orang curiga.
Tapi Elsa benar-benar harus dikasih pelajaran, Pak.

Dia sama sekali nggak mau ngedengerin apa yang orang tuanya bilang.

Kamu tenang, kamu sabar.
Kamu jangan gegabah dulu ya.
Kamu lihat dia.
Kalau kamu ketemu sama dia.
Kamu tahan emosi kamu, jangan marah-marah depan dia.

Iya, aku gak akan marah-marah nanti.
Tapi ini udah.
Pasti dia dengan sengaja bohong.
Dan membahayakan dirinya sendiri.
Papa mau ke sana sih.
Tapi di sini nggak ada yang jagain.
Gak ada yang jagain Al dan Andin, Ma.
Yaudah kalau gitu jangan, Pak.
Biar kamu di sana aja.
Nanti kalau mereka butuh apa-apa nggak ada orang kan?
Oh iya mah, tadi Al sempat kena.
Karena dia nekat mau ketemu sama.
Andin. Ya Allah.
Terus Al gimana sekarang?
Wah, dia.
Udah ditangani dokter, udah masuk ruang IGD sekarang.

Udah sama-sama Andin.
Terus? Terus, Pak?
Ya, dokter lagi.
Lagi meriksa mereka.
Kondisi mereka semakin membaik.
Kalau papa lihat ya tadi ya, ya moga-moga.
Dengan mereka berdua di sana.
Bisa jadi saling menguatkan.
Ya, Ma ya.
Syukurlah kalau begitu.
Kamu biar di sana aja ya.
Ngejagain Al sama Andin.
Biar Elsa di sini aku yang urus.
Silakan. Elsa.
Bukannya Elsa udah berhasil diculik sama geng Agus Rimba?
Tapi kenapa dia bisa ada di sini?
Apa dia berhasil lolos?
Ini nih.
Orang yang meskipun ada di dalam penjara.

Tapi dia punya geng di luar sana, Pak.
Dan kemarin saya diculik sama gengnya dia.
gausah pinta gue
Nggak.
Usah fitnah gue. Saudara Ricky, mundur.
Saya tidak mau terjadi hal yang tidak diinginkan.
Makanya saya datang ke sini, Pak.
Jangan kebanyakan.

Buktinya kemarin gue diculik sama komplotan lo ya, Rick.
Jangan mentang-mentang lo punya orang di luar sana.
jangan menteng menteng lo punya orang di luar sana
Oke?
Sebenarnya maunya lo apa sih?
Hah?
Payah banget Agus Rimba.
Padahal dia udah berhasil dapetin si Elsa.
Emang gak bisa dipercaya sama.
Berarti bener dong omongan gue.
Kalau lo punya geng di luar sana untuk mengganggu hidup gue.
Maaf, Mbak, silakan pergi dari sini.
Pak, tolong Pak, percaya dengan kesaksian saya, Pak.
Orang ini memang sangat berbahaya, Pak. Dia bisa dipenjara, ya.
Tapi dia punya geng di luar sana untuk mengganggu hidup saya. Itu berbahaya sekali, Pak.
Jangan kebanyakan ngayal, Sa.
Ya. Sekali lagi gue bilang, jangan kebanyakan ngayal.
Saya benar-benar nggak paham maksud dia apa, Pak.
Mendingan dia dibawa keluar aja deh, Pak.
Pak, tolong percaya ya, Pak.
Yang saya bicarakan ini benar semua, Pak.
Tolong bawa keluar Mbak Ayu.
Ibu ikut saya.
Pak, ini berbahaya loh, Pak, buat hidup saya, Pak.
Bu, silahkan keluar.
Pak Surya.
Iya dok, bagaimana dok? Ada perkembangan?
Alhamdulillah kondisi Pak Aldebaran aman.
Tidak ada virus yang mengontaminasi.
Dan tentunya doa dari Bapak dan keluarga.
Untuk Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Saya sangat bersyukur sekali.
Oh iya, kondisi Bu Andin pun sudah jauh lebih membaik.
Saturasinya sudah berangsur normal.
Dan kondisi fisiknya pun sudah lebih segar.
Dan sepertinya mereka berdua tidak perlu lagi berada di ruang isolasi.
Bisa kita lanjutkan perawatan di ruang biasa.
Begitu, dok.
Berarti kalau Al dan Andin keluar dari ruang isolasi.
Pihak keluarga bisa menjenguk kan?
Bapak dan Ibu beserta keluarga bisa menjenguk.
Maaf dok kalau saya terburu-buru.
Kira-kira kapan mereka boleh pulang?
Untuk keputusan Pak Aldebaran dan Bu Andin bisa pulang atau tidak.
Kita tunggu besok ya, Pak.
Kalau keduanya kondisinya lebih stabil, lebih sehat.
Tentu, insya Allah mereka bisa pulang besok.
Makasih ya, Dok.
Sama-sama, Pak Surya.
Kalau begitu saya kembali ke dalam untuk memeriksa pasien lagi ya.
Alhamdulillah, terima kasih banyak ya Allah.
Oma, gimana keadaan mama sekarang?
Saya nggak sampai hati untuk menyampaikan ke Rena kalau.
Papanya ternyata juga ikut dirawat di rumah sakit.
Sakit. Bentar ya.
Oma ada telepon. Sebentar ya, Oma angkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya, ada apa, Pak? Bu Rosa.
Baru aja saya ngobrol sama dokter.
Kondisi Al dan Andin makin membaik.
Dan insya Allah akan segera keluar dari ruangan isolasi.
Dan kalau tidak ada halangan.
Dalam waktu dekat bisa pulang.
Alhamdulillah.